Ratusan pemudik dari Pulau Bangka tiba di Pelabuhan Boom Baru Palembang Rabu sore.
Mereka menggunakan kapal cepat agar tiba lebih awal dan tidak terlalu lelah di perjalanan.
Untuk merayakan Lebaran Idul Fitri 2023 di kampung halaman.
Boom baru ini adalah pelabuhan lama yang melayani Pulau Bangka dengan kapal cepat dengan tarif di atas Rp350.000.
Sejak 10 tahun lalu, ada pelabuhan baru di Tanjung Api-Api.
Yang melayani rute Bangka dengan kapal feri dengan tarif lebih murah, yaitu Rp70.000.
Namun kapal cepat Kebum baru ini tetap dipilih karena langsung sandar di dermaga Kota Palembang.
Setelah menyeberangi Selat Bangka dan menyusuri Sungai Musi.
Di Pelabuhan Bumbaru, terjadi lonjakan penumpang yang signifikan.
Hari ini.
Cukup signifikan ya, sebesar 344% lonjakan untuk hari ini. 344% untuk penumpang naik, penumpang turunnya naik 31,10% per hari ya.
Tapi secara total naiknya paling naik hanya 54% tadi.
Sebelum layanan kapal Roro di Pelabuhan Tanjung Api-Api.
Bumbaru adalah pelabuhan utama ke Bangka.
Saat ini pelabuhan relatif lebih sepi dibandingkan belasan tahun lalu.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.